Agustus selalu menjadi hari yang istimewa bagi masyarakat Indonesia.
Dan hari ini dalam rangka memperingati Dirgahayu Republik Indonesia,
Mari kita tanyakan kepada masyarakat.
Apa yang mereka rasakan dan apakah mereka sudah merasa merdeka?
Bagaimana sih Bu perasaannya? Apakah Ibu sudah merasa merdeka dan kenapa nih Bu?
Oh sudah, saya sudah merasa merdeka dari dulu.
Karena Indonesia semakin maju.
Mungkin sudah, cuman belum terlalu sepenuhnya.
Karena kan masih banyak masalah sosial juga yang di Indonesia. Jadi.
Alhamdulillah merdeka banget.
Kita sudah punya cita-citanya masing-masing.
Syukur, berterima kasih atas perjuangan, pengorbanan dari para pahlawan.
Tingkat pengangguran Indonesia masih lumayan besar saat ini.
Tugas kamilah saat ini untuk membangun negeri.
Harapannya ya kita tetap bisa melanjutkan semua apa yang menjadi keinginan kita.
Kita bagus, lebih jaya, lebih sukses semuanya dah gitu.
Juga masih banyak lapangan kerja yang dibuka buat semua orang.
Mulai dari lapisan yang paling bawah sampai tentunya yang paling atas.
Misalnya nanti mau ada pemilihan presiden, pokoknya sukses, lancar semua.
Mungkin tidak ada perselisihan macam-macam seperti.
Hidup rukun bertetangga dan bermasyarakat.
Bisa diperhatikan supaya kami bisa memberi calon-calon generasi penerus bangsa itu makanan sehat.
Yang terjangkau.
Kepada seluruh penduduk Indonesia.
Selamat ulang tahun Indonesia yang ke-78.
Semoga merdeka selalu.
Tetap jaya dan semakin jaya.